Indonesia kedatangan 5 pemain legendaris dunia.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengatakan tujuan Indonesia mengundang kelima legenda tersebut bukan untuk sekedar bergaya.
Lebih dari itu, Indonesia ingin para pemain muda memetik pelajaran dari pemain legendaris tersebut.
Kelima pemain ini sengaja dipilih dan diundang atas latar belakang dan perjuangan mereka di dunia sepak bola.
Eric Abidal misalnya, pemain asal Prancis ini berjuang melawan sakit kanker dan meraih kesuksesan bersama Barcelona.
Kemudian Marco Materazzi asal Italia yang menjadi pemain profesional di usia 22 tahun dan berhasil menjadi juara dunia di usia 34 tahun.
Sementara Roberto Carlos asal Brasil dan Juan Sebastian Veron asal Argentina yang datang dari keluarga tak mampu untuk menunjang karir sebagai pemain sepak bola.
Dan Georgios Karagounis bercerita tentang perjuangan ketika Yunani menjadi juara Piala Eropa.
Tahun 2004, usai mengalahkan tuan rumah Portugal di final.
Erick berharap kedatangan mereka dapat memotivasi para pemain U16 Indonesia yang diproyeksikan menjadi punggawa sepak bola di masa depan untuk lolos ke Piala Dunia.
Tetapi mereka jadi somebody ketika mereka punya mimpi besar dan mereka fight.
Mereka berusaha terbaik memberikan untuk mencapai mimpi itu.
Sama. Indonesia selalu dibilang dengan negara sebesar ini underdog.
Nah, inilah mentalitas yang kita harus bongkar di bangsa ini.
Saat ini ada 56 pemain timnas U16 yang sedang diseleksi dan akan diterbangkan ke Qatar untuk mengikuti pemusatan latihan nasional lanjutan.
Mereka akan dipimpin oleh pelatih Bima Sakti yang kembali ditunjuk sebagai penanggung jawab program tersebut.
Badru Zamal, Jakarta.